Digelar di Lanud Halim Perdana Kusuma Kamis pagi,
Menteri Pertahanan Prabowo Subianto menyerahkan secara simbolis.
Satu unit pesawat angkut militer C-130J Super Hercules ke TNI Angkatan Udara.
Usai proses serah terima bersama rombongan,
Prabowo ikut terbang pada sesi Joy Flight menjajal singkat pesawat angkut militer tersebut selama 30 menit.
Dan kami jurnalis diberi kesempatan untuk ikut sesi Joy Flight.
Dengan pesawat C-130J Super Hercules.
Setelah semua rombongan berada dalam pesawat, pesawat siap lepas landas.
Oke, pintu sudah ditutup.
Dan kita bersiap-siap untuk terbang di atas 17.000 kaki.
Rutenya adalah dari Jakarta menuju Bogor dan kembali lagi ke Jakarta di Halim Perdana Kusuma.
Pesawat angkut militer.
Super Hercules ini lebih modern dibanding Hercules tipe sebelumnya.
C-130J Super Hercules dibekali dengan 4 mesin turboprop.
Mampu terbang dengan kecepatan jelajah lebih tinggi dengan dorongan daya 4.700 tenaga kuda.
Difungsikan sebagai moda angkut militer, pesawat ini maksimal dapat mengangkut 120 penumpang.
Posisi kursinya merapat di sisi kiri kanan dinding pesawat.
Jadi ketika jurnalis diajak naik pesawat Hercules ini,
Memang ada yang sudah pernah.
Tapi buat yang belum pernah, kayak rekan saya yang satu ini,
Selama perjalanan ketika take off tadi,
Ketakutannya itu.

Goyang-goyang.

Goyang sih. Goyang. Kita kayak naik turun naik turun gini. Pertama kali naik pesawat tempur. Pertama.

nasa sekali penap penap awan
pelisah saya penat tuh
Jika beberapa jurnalis ada yang baru merasakan pertama kali naik pesawat Hercules,
Berbeda dengan Menteri Pertahanan Prabowo Subianto.
Ia mengaku terakhir kali naik Hercules 25 tahun lalu.
Pembelian C-130J Super Hercules adalah bagian dari upaya menambah
Dan memodernisasi alutsista TNI.
Izin Pak Prabowo, Teddy dari CNN, Pak.
Terima kasih.
Pak, ini alutsista kita bertambah dengan Bapak beli 5 ya.
Ini yang kedua yang datang.
Sedikit Pak, tambahan penjelasan dari Bapak terkait penambahan alutsista yang ada di Indonesia, Pak.
Ya, terus kita harus membangun kekuatan pertahanan kita.
Kita harus modernisasi alat-alat kita, ya, karena luas wilayah yang harus dipertahankan sangat sangat luas. Dan
Situasi geopolitik sekarang tidak menentu.
Kalau boleh tahu Pak Prabowo terakhir naik Hercules kapan, Pak? Kalau terbang mungkin berapa ya?
Lima tahun yang lalu mungkin ya. Pesawat C-1.
J Super Hercules yang diserah terimakan ke TNI Angkatan Udara kali ini.
Adalah unit yang kedua tiba di tanah air dari 5 unit yang dibeli dari pemerintah Amerika Serikat.
Sudah selesai terbang sekitar 30 menit dari Jakarta menuju Bogor.
Kemudian balik lagi ke Jakarta di Halim Perdana Kusuma bersama Bapak Menhan Prabowo Subianto.
Teddy Zuhari, Dwi Prasetyo,